MRT Indonesia versus negara lain, seperti yang kalau kita ketahui bahwa untuk jaringan MRT sendiri saat ini sudah ada di 55 negara.
Termasuk juga Indonesia yang akan nanti beroperasi pada Maret 2000.
Dengan ada 160 jaringan subway yang ada tersebar di seluruh Indonesia, salah satunya sudah dimiliki Indonesia, nanti akan dioperasikan pada Maret 2019 begitu kan.
Dan untuk negara pertama ternyata yang menerapkan sistem mass rapid transit ini ternyata adalah London.
London yang kemudian diikuti negara-negara berkembang lainnya seperti Tiongkok, kemudian juga Amerika Serikat.
Dan London menjadi salah satu negara yang menjadi benchmark Indonesia untuk membangun MRT begitu ya.
London dan juga Tiongkok. London untuk bagaimana infrastruktur MRT-nya, Tiongkok untuk bagaimana ketepatan waktunya.
Karena kita ketahui bahwa masyarakat Tiongkok sebesar 1,3 miliar penduduk di sana begitu. Pasti sangat padat dan juga sangat dinamis begitu ya trafik transportasi darat di sana.
Kita lihat lalu pembandingannya.
Ini dia. Awal beroperasi, Indonesia baru akan beroperasi pada tahun 2019 di Maret 2019.
Tapi ternyata Singapura sudah beroperasi sejak tahun seribu sembilan ratus.
Ada juga pada saat pembangunan MRT di Singapura ini ada Great MRT Debate begitu.
Great MRT Debate untuk bagaimana nanti merancang sistem transportasi di Singapura melalui basis MRT begitu.
Ini yang kemudian menjadi salah satu.
Diskusi yang dilakukan di sana untuk membangun MRT di Singapura.
Dan semenjak dibangun tahun 1987 ternyata ini akan diperluas lagi.
Nanti akan diperluas lagi MRT di Singapura.
Ini sampai tahun 2025 pembangunannya akan dilanjutkan MRT berbasis rel di Singapura.
Dan sudah terintegrasi semuanya.
Kalau Anda ke Singapura pasti sudah tahu naik bis bisa langsung terintegrasi dengan MRT.
Kemudian juga pusat-pusat perbelanjaan juga sudah banyak yang terkoneksi dengan MRT.
Dan di Singapura ini mayoritas MRT-nya adalah berada di bawah tanah. Atau kalau
Biasa menyebut di sana yaitu subway begitu ya. Subway.
Dan keunggulannya di Singapura yaitu jalur MRT di bawah tanah di Singapura ini digadang-gadang aman dari bahaya serangan bom atau militer apa pun.
Jadi sebagai seperti bunker bawah tanah juga mungkin begitu ya.
Dan juga meskipun terletak di bawah tanah, tapi jaringan sinyal telekomunikasi masih bisa dirasakan di sepanjang jalur MRT yang ada di Singapura.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.